Sejumlah pegawai Kementerian Keuangan dilaporkan berada di dalam pesawat Lion Air yang jatuh di perairan Tanjung Karawang, Jawa Barat.
Siang hari ini untuk mengecek langsung berita yang saya terima mengenai kecelakaan dari pesawat Lion Air.
Karena kebetulan di dalam pesawat itu ada 20 dari jajaran Kementerian Keuangan. Kabar terkininya, Bu, yang udah didapat, informasi yang udah didapat? Ya, kami